Melalui akun media sosial Facebook, kali ini Presiden Joko Widodo memamerkan sejumlah perkembangan proyek infrastruktur.
Salah satunya pembangunan infrastruktur bandara di kawasan Papua dan Papua Barat.
Di era Jokowi ini, bandara-bandara di kawasan Papua dan Papua Barat mengalami pemugaran.
Beberapa bandara yang dipugar antara lain Bandara Nop Goliat Dekai di Yahukimo.
Kemudian Bandara Wamena di Kabupaten Jaya Wijaya, Bandara Utarom Kaimana.
Kemudian Bandara Domine Edward Osok, dan juga Bandara Mopah di Merauke.
Sebelumnya, demi pemerataan dan keadilan, pemerintah melalui Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Mengalokasikan pendanaan pembangunan fisik di Papua dan Papua Barat mencapai 7 hingga 8 triliun rupiah untuk tahun ini.